Seekor sapi mengacaukan apel gelar pasukan di Mapolres Tangerang Selatan, Banten.
Ya, akibatnya belasan polisi berlari kocar-kacir dan untungnya tidak ada yang terluka akibat kejadian ini.
Kejadian lucu ini terjadi di tengah-tengah apel gelar pasukan jelang Idul Adha pada Rabu sore.
Saat apel berlangsung, tiba-tiba belasan polisi berlari kocar-kacir karena sapi sumbangan Wali Kota Tangerang Selatan lepas.
Dan hampir menyeruduk polisi yang sedang berbaris.
Peristiwa tersebut tidak langsung lama dan namun sapi yang lepas itu sempat bersembunyi di sela-sela bangunan Polres hingga sulit ditangkap. Gatek takut gatek.
Dan saat ditangkap, sapi berbobot lebih dari setengah ton tersebut masih terus berontak.
Apel ini sendiri digelar untuk menghadapi libur panjang akhir pekan dan Hari Raya Idul Adha.
Polres Tangerang Selatan beserta Kodim 0506 Tangerang telah menyiagakan 600 anggota gabungan untuk menjaga keamanan.
Kamis, Jumat, Sabtu, dan perlu dilakukan pengamanan karena kita ketahui.